Punya siapa nih?
Suatu hari nanti, masa lalu akan menjadi kenangan yang manis.
Suatu hari nanti, pertengkaran kita justru awal dari segalanya.
Woi, ngapain tengah jalan?
Ngapain sih dia ngebantuin Ayu?
Mama, Mama, ya ampun, Mama gak apa-apa kan, Ma?
Alhamdulillah, Tante Ayu selamat.
Meka ya Allah.
Kalau kayak gini bukan hanya Ayu selamat.
Tapi jangan-jangan hubungan mereka bisa jadi lebih baik.

Lagi ke kampus ya.
Kamu udah selamatin nyawa tante.
Makasih ya, Ren.
Coba aja kalau misalkan tadi kamu nggak suruh aku untuk jalan-jalan di taman.
Mungkin Tante Ayu udah celaka sekarang.
Lo jangan kayak tadi lagi.
Itu bahaya banget gue tadi ngeliatnya deg-degan.
Gue takut kehilangan lo soalnya.
Gue gak mau lo terluka.
Yaudah Giren, balik ke kafe. Aku pengen masuk kelas.
Udah belajar yang bener ya.
Jangan sedih-sedih mulu.
Aduh, gimana nih tugas gue belum kelar lagi.
Duh, gue bagi dong tugas perkembangan teknologi.
Gue juga belum. Lo udah
Dina kan gak masuk hari ini.
Karena dia lagi nemenin Tante Ayu.
Randy, kamu ngapain sih ke sini lagi?
Bukannya aku udah suruh kamu ke kafe?
Lagi
Ini aku lagi bantuin ngerjain tugasnya Dina.
Dina kan gak masuk.
Kalau misalkan nggak dikerjain tugasnya, takutnya nanti dia nggak lulus.
Kalau gitu aku bantuin ketik ya.
Ntar kalau tulis tangan takutnya kelamaan.
coba aku liat
Kebaikan dan perhatian kamu ini.
Yang membuat aku susah ngelupain rasa ini, Bimo.
Andai kamu bukan adik aku.
kau menyala aku suaraku

Apa nih?
Suatu hari nanti, masa lalu akan menjadi kenangan yang manis.
Suatu hari nanti, pertengkaran kita justru awal dari segalanya.
Saat waktu terus begitu cepat bergulir, rasa itu menyelinap begitu pasti.
Mengakar menjadi belukar yang daunnya rimbun oleh rasa cinta.
Nama kamu akan terukir selamanya.
Itu dari siapa ya?
Salah kirim kali ya?
Ini buat siapa?
Ya buat lo lah. Hah?
Gue mau tahu jawaban lo atas surat itu.
Aku nggak bisa jawab sekarang.
Aku butuh waktu.
Ya oke kalau misalkan lo butuh waktu.
aku butuh waktu
Akan terus nunggu lo sampai lo mau.
Ren, aku pengen kamu seperti yang dulu.
Yang nyebelin, ngeselin.
Emangnya kenapa? Ada yang salah?
Meka, gue tahu lo belum siap untuk menerima cinta gue.
Tapi gue
meka gue tau lo belum siap untuk menerima cinta gue
tapi gue bertekad